Kendati subsidi listrik untuk pelanggan mampu dicabut per Juli nanti.
Pemerintah memastikan tidak akan menaikkan tarif listrik hingga 31 Desember 2017.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan mengatakan.
Kebijakan ini sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo.
Kepastian dari pemerintah ini dipastikan pada harga energi primer yang cenderung stabil.
Jika harga energi primer naik, pemerintah tidak akan menaikkan tarif listrik.
Sebaliknya, jika harga energi primer seperti batubara dan gas turun,
Pemerintah akan menurunkan harga listrik karena memang harga energi primer ini merupakan pembangkit.
Ataupun juga energi yang digunakan untuk membangkitkan listrik.
Sementara itu, Jonan juga menyatakan jumlah pelanggan listrik 900 volt ampere menerima
Ataupun penerima subsidi berpotensi bertambah.
Sebelumnya dari sekitar 23 juta orang yang merupakan pelanggan listrik daya 900 volt ampere.
Ada 19 juta.
Yang awalnya dinyatakan tidak layak mendapat subsidi.
Dan sekitar 1 ataupun sekitar 4,1 juta pelanggan dinyatakan tetap layak.
Setelah melakukan verifikasi lanjutan, jumlah pelanggan listrik yang layak disubsidi.
Naik menjadi 6,5 juta pelanggan.
Saat ini pemerintah sedang mengusulkan tambahan subsidi listrik sebesar 1,7 triliun rupiah.
Dalam era APBNP 2019.